Ketua DPC Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB Surabaya, Musyafak Rauf, membuka dokumen untuk mendukung tuduhannya terkait dugaan penggelembungan suara di pemilihan legislatif di Surabaya dan Jawa Timur.
Musyafak yakin penggelembungan suara untuk partai tertentu ini dilakukan sistematis, terstruktur, dan masif.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di kantor DPC PKB Surabaya, Jawa Timur.
Farid, apa bukti fisik yang dimiliki oleh PKB sehingga kemudian meyakini terjadi penggelembungan suara secara masif di Surabaya, termasuk Jawa Timur?
Ya, Elvira, setidaknya ada lebih dari 1.400 dokumen yang berasal dari TPS-TPS yang ada di Surabaya menunjukkan adanya penggelembungan suara di salah satu partai yang tercatat yang bisa saya lihat tadi adalah Partai PDI Perjuangan.
Dan ada satu partai yang kemudian suaranya juga terkurang, yaitu PKB.
Salah satunya adalah PKB karena pelapor bukan hanya PKB, ada 4 partai lainnya dan satu caleg yang sudah melapor ke Bawaslu Surabaya untuk ditindaklanjuti.
Namun sejauh ini memang belum ada tindak lanjut yang cukup signifikan dari Bawaslu Surabaya terkait adanya dugaan penggelembungan suara ini.
Meskipun PKB dan PDI tergabung dalam koalisi mendukung pasangan calon presiden nomor urut 1 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Namun untuk satu masalah ini mereka bisa.
Saya katakan sebagai dalam tanda kutip mereka sedang bertarung di Surabaya, terutama di elit politik mereka.
Agak panas memang, dan ini kemudian membuat sejumlah petinggi dari Partai PDI Perjuangan mengatakan akan melaporkan pihak PKB.
Kalau kemudian tidak bisa membuktikan adanya dugaan penggelembungan yang dilakukan oleh partainya secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Bersama saya Ketua DPC PKB Surabaya, Musa Rauf.
Selamat siang Pak Musyafak.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada ancaman kalau kemudian PKB tidak bisa menunjukkan bukti konkret berupa data dan dokumen terkait tuduhan penggelembungan.
Sejauh mana sebenarnya dokumen itu dikantongi oleh PKB misalnya?
Pertama mengenai dia ngancam untuk melaporkan, silakan negara hukum dilaporkan.
Tetapi ketika terbukti memang ada penggelembungan dan itu masif, dia akan kita laporkan balik.
Bisa didis itu sebagai partai pemenang yang dengan cara.
Cara yang tidak benar.
Pak Musafak, bisa ditunjukkan bukti, salah satu bukti saja yang di mana satu form itu ada penggelembungan dan ada pengurangan suara partai Anda.
Ya, jadi salah satunya di antaranya adalah ini di TPS 09 Gubeng Airlangga, ya.
Itu PKB dikurangi 15 suara.
Sementara PDIP dia ditambah 13.
Jadi kalau ini masif di beberapa TPS, tentu ini signifikan untuk pengurangan terhadap PKB atau penambahan di PDIP.
Sehingga saya mengatakan tanpa dasar itu tidak bisa saya dikatakan seperti itu.
Mas Safa, rata-rata kan tadi saya sepintas lihat antara 20 sampai 30 bahkan ada yang 70 suara yang digelembungkan.
Nah, bagaimana PKB atau tim di PKB memverifikasi
Bahwa dokumen ini asli dan dokumen ini bisa dipertanggungjawabkan.
Ya, jadi tim PKB sudah bisa dilihat kawan-kawan ya di sini.
Itu C1 itu setiap hari diupdate terus.
Sesuai dengan data yang kita miliki.
Sehingga kita melakukan penghitungan di internal sekaligus melakukan verifikasi terhadap kecurangan yang di mana, penambahannya seperti apa, masif atau tidak.
Di dapil-dapil yang apa?
Yang merata atau hanya sekedar di beberapa dapil.
Ternyata kesimpulan utamanya bagi saya adalah mereka-mereka yang di basis, yang PKB kecil, rata-rata itu yang ditambah.
Dan itu kelihatannya tidak bisa sendiri tetapi melibatkan penyelenggara.
Lah penyelenggara itu siapa? Ya KPPS.
Terakhir Pak Safa.
Sudah lapor ke Bawaslu.
Tapi belum ada tindak lanjut yang signifikan untuk menyikapi kasus ini.
Ada 1.400 lebih TPS dari 8.000 yang ada di Surabaya.
Artinya cukup besar.
Apa yang ditunggu oleh PKB terkait laporan yang sudah dimasukkan?
Saya kan sepakat menjalankan undang-undang bahwa pemilu di Surabaya harus jurdil, jujur dan adil.
Artinya semua sepakat, baik Bawaslu maupun KPU maupun anak buahnya KPU sampai ke tingkat bawah.
Yaitu di.
KPPS itu harus punya pikiran bahwa ini undang-undang merintahkan untuk jurdil.
Ketika mereka itu melakukan itu ya harus tahu risikonya.
Artinya PKB masih nunggu tindak lanjut dari Bawaslu Surabaya?
Iya, jadi Bawaslu itu memang ditugasi, dia dibayar oleh negara untuk mengawasi terhadap perjalanan pemilu.
Baik legislatif maupun presiden.
Tapi kalau mereka mencederai terhadap undang-undang, ada sanksinya.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 jelas dia ada ancaman 4 tahun penjara kan gitu ya.
Oke, Pak Rauf, terima kasih.
Ya, terima kasih sama-sama ya.
Ya, Elvira, bola panas sudah diserahkan ke Bawaslu Surabaya.
Dan 5 partai, satu caleg sudah melaporkan peristiwa ini.
Bawaslu Surabaya sudah memberikan rekomendasi awalnya pada tanggal 21 April. Namun
Hari berselang, katakan sebagai.
Ralat dari rekomendasi sebelumnya.
Yaitu penghitungan di TPS-TPS.
Hanya diulang ketika ada.
Saksi atau orang-orang yang terlibat.
Dalam pemilihan ini merasa.
Ada kejanggalan dalam C1.
kemudian plano dan juga.
C7. Dan sampai hari ini memang.
Baru dua TPS yang dilakukan pemungutan.
Ulang di Surabaya dan.
Ada 21 bahkan hampir 30.
TPS yang sudah melakukan penghitungan.
Ulang dengan membuka kotak suara.
Yang jelas kita masih menunggu bagaimana.
Dinamika yang ada di Surabaya terkait.
Tuduhan dari PKB ke PDI.
Dan apa yang harus dilakukan?
Oleh Bawaslu terkait.
Dugaan penggelembungan yang dilakukan.
Di 1.400 lebih TPS.
Yang ada di Surabaya. Begitu, Elvira.
Baik, Miftah Farid langsung dari Surabaya.